Tidak hanya keahlian, para barista ini juga dituntut memiliki pengetahuan.
anggaran kementerian sosial sebesar rp delapan puluh tujuh dua ratus tujuh puluh lima tiga ratus tujuh puluh empat satu ratus empat puluh
Aku bahkan ringan, mereka yang nggak bisa jalan, ya kan.
Dan beberapa bangunan pemerintah yang kita juga ubah menjadi.
Data itu terjadi dengan lengkap.
Jadi sebenarnya ideal itu antara 26 degree sampai dengan 30.
Iya, ini kalau masuk ke karir basketnya ke Kalamia sama Katania sendiri kan sebenarnya udah dari SD lah ya.
Penyakit jantung koroner itu sebenarnya adalah suatu penyempitan pada pembuluh darah koroner jantung.
Karena memang kondisi ARB ini bisa membatasi saham-saham yang jeblok.
Nah, tapi masalahnya tidak semuanya bisa dipasang ring tadi.
Tari Patanding mengiringi upacara.
Ternyata tidak menaikkan positivity rate.
Poin-poinnya, dan tentunya kami sebagai media juga akan terus memantau dan juga menjaga kualitas debat Pilpres selanjutnya.
Nah, ketika ekonomi soft landing,
Nah, benjolan di payudara pada pria itu sebenarnya, apalagi kalau dia sudah berusia tua, itu ada yang namanya ginekomasti.
Masih banyak yang histeris ngelihat Andika kan.
Jadi ini yang kami sesalkan.
Dengan boy group asal Korea Selatan BTS.
Yang dikenal di berbagai negara Asia.
Makanan itu adalah semuanya diserbuki, dipolinasi oleh lebah begitu.
Menimbulkan rasa takut dan menfitnah pengungsi dan migran.
Maksudnya buang buang waktu juga dapat medalinya 3 di SEA Games.
Karena mereka juga dari rakyat juga.
Rumah khusus sapi karapan ini juga dihuni oleh pegawai yang bertugas untuk merawat sapi.
Jadi menurut Bang Dasko, hitungannya Bang Dasko tidak mungkin ada perpecahan.
Kemudian pemberdayaan komunitas adat terpencil.
Dengan Indonesia sendiri, Presiden Jokowi begitu yang meminta agar Amerika untuk meminta agar gencatan senjata ini bisa dilakukan.
Atau BP2MI pada tahun 2023 tercatat setidaknya ada 10.552 pekerja migran dari Cirebon.

Ya, karena kalau di basket tuh karena hobi dan nyantai. Gimana ya?